Keluarga Asia Sinta Dewi Hasibuan, perempuan yang tewas terjatuh dari lift di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Akan menempuh upaya hukum.
Pihak keluarga meminta pengacara kondang Hotman Paris Hutapea menjadi kuasa hukum.
Suami dan kakak kandung Asiah Sinta Dewi, perempuan yang tewas terjatuh dari lift Bandara Kuala Namu di Deli Serdang,
Bertemu dengan pengacara kondang Hotman Paris Hutapea di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara, Selasa pagi.
Mereka meminta bantuan Hotman Paris mencari keadilan atas kematian almarhumah.
Pihak keluarga menyesalkan tindakan pengelola Bandara Kuala Namu PT Angkasa Pura II.
Yang tidak memproses dengan baik laporan dari pihak keluarga ketika korban terjebak di dalam lift.
Kecewa sekali. Kenapa dari awal sudah tahu, kan titiknya sudah tahu, kita sudah tahu titiknya ke mana, kenapa lagi kita harus ke mana-mana? Sudah tahu titiknya bahwasanya adik saya terjebak di lift. Kenapa yang ditayangkan lain, kemudian yang kita minta tidak direspon?
Perkataan dari pihak Angkasa Pura itu namanya, Pak.
Nah, itu katanya adik saya membuka paksa pintu lift.
Secara logikanya itu saya nggak terima secara logikanya.
Pada saat kita lihat tayangannya secara seksama.
Apa mungkin tangan adik saya satu pegang HP di telinga dan seperti
Ini di kupingnya. Nah, kemudian tangan kirinya, yang tangan bukan tangan utama yang selalu ia gunakan.
Membuka pintu, apa mungkin? Itu saya rasa tidak masuk logika.
Setelah berkonsultasi dengan Hotman Paris,
Keluarga sepakat akan menempuh upaya hukum baik perdata maupun pidana.
Hotman Paris menemukan dugaan unsur pidana dalam kasus ini.
Yakni kelalaian yang menyebabkan orang lain meninggal dunia.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal
359 KUHP. Jadi nanti ada upaya hukum pidana dan hukum perdata.
Hukum perdata itu tadi gugatan perbuatan melawan hukum.
Ya, karena dugaan kelalaian dalam pengelolaan liftnya tersebut menyebabkan matinya orang.
Nama-nama perusahaan yang kita akan somasi ya.
Satu, PT Angkasa Pura.
Dua, PT Angkasa Pura Aviasi.
Yaitu anak perusahaannya.
Kemudian PT Angkasa Pura Solusi.
Ya, itu yang.
Melaksanakan pengurusan lift dan sebagainya.
Kemudian pihak asing adalah GMR Airport Limited.
Satu lagi perusahaan Prancis.
Sebelumnya, Asyah Sinta Dewi, 38 tahun,
Ditemukan tewas di bawah lift Bandara Kuala Namu, Deli Serdang pada Kamis 27 April.
Korban memasuki lift pada Senin malam.
Dan sempat menelpon keluarga mengabarkan dirinya terjebak di dalam lift.
Fakih Haitami, Jakarta.